Masih berantem ya?
Ayo silahkan jalan duluan, Mas.
Lupa ako sa bago, ha?
Mas papa sih.
Lo semua ikut gue ngejar Boy.
Kita habisin dia.
Jangan.
Ada yang berani lo sentuh adik gue.
Karena Reva bareng Boy.
Paham lo semua?
Gue harus serang Boy.
Tapi Reva tetap nggak boleh tahu.
Kalau gue leader geng serigala.
Dia suruh belajar yang benar ya. Nanti kalau misalkan dia lulus sekolah, mau.
Singapura, Mama masih ada? Nanti kalau kurang, pas aku gajian, aku transfer ya. Iya, Mah. Mama sehat-sehat di sana. Bye. Serigala! Pokoknya jangan sampai dia lepas.
Geng serigala mau nyerang siapa lagi?
Ini pasti ada yang gak beres.
Gue gak mau geng serigala nyerang geng motor lain.
Gue harus ikutin.
Ini minumnya air hangat.
Ini dia makanannya buat lo.
Pasien yang baik hati.
Gue nyuruh lu ngantri di situ.
Ntar kalau tumbang di situ, pingsan di situ, siapa yang repot?
Tahu jawabannya.
Ini minumnya sengaja gue pesenin air putih hangat.
Gary kok belum datang sih?
Lo udah WhatsApp dia kan?
Jangan-jangan dia lagi berantem lagi.
Ian, ini pasti gara-gara gue deh.
Gak usah mikir macem macem.
Tata itu cemburuan sih iya.
Ngambeknya cuma sebentar doang.
Udah, lu gak usah pikirin.
Itu sekarang lu makan.
Lu abisin nasinya biar badan lu fit kembali.
Ini gue tuh lemes kayak gini tuh gara-gara gue begadang semalam.
Kalau masalah makan mah gue biasa-biasa aja.
Mungkin karena ditambah stres juga kali ya.
Gue mikirin keluarga yang di Bogor.
Mereka tuh kemarin habis kena musibah.
Musibah apa nih maksudnya?
Jadi kemarin tuh ada angin ribut sama hujan deras.
Pohon-pohon juga banyak yang tumbang.
Dan kabarnya sih banyak rumah warga yang rusak.
Tapi syukur deh keluarga gue aman-aman aja.
Aja. Ini kalau misalnya gue fit, gue pasti pulang deh bantuin mereka.
Kalau kondisi lu udah fit, kenapa kita nggak ke sana aja?
Buat ngebantuin warga.
Karena ini kan bakti sosial.
Dan bakti sosial ada dalam agenda Klub Warrior.
Nanti biar gue bilang deh ke anak anak deh.
Sekalian kita touring ke sana.
Sambil touring di perjalanan.
Sampai sana kita ngebantuin warga.
Sumpah, ide lo keren banget.
Nanti kalau ada di Bogor, gue tunjukin deh tempat-tempat bagus buat kalian semua.
Eh, tapi lu serius ya?
Gue bakal tunjukin spot yang bagus nih.
Apalagi nanti kan kita bakal libur semester tuh.
Biar gimana pun keputusan ada di tangan Boy.
Kita harus hormatin Boy sebagai leader kita.
Karena di klub Warrior kita harus satu komando.
woi kok kayaknya nggak di sini
Woi, kalau gaya-gayaan jangan di sini.
Kenapa? Hah? Berani lo sama gue?
Masih berantem ya?
Silahkan jalan duluan, Mas.
Panas sih.
Kita ini raja jalanan.
Gak boleh ada yang ngerendahin kita, apalagi ngeremehin kita.
Bawa motor yang benar.
Lu pikir jalanan punya lo?
Turun lo sekarang.
Woi, buruan, nanti kehilangan boy kita.
Sejak dipimpin Dean, anak-anak geng serigala makin liar.
Mereka benar-benar bikin rusuh di jalan.
Mending mereka ganti nama.
Atau bubar aja sekalian.
Karena nama serigala itu besar karena gua.
Temen lu di sini, bukan di sana.
Kenapa nih? Lagi seneng?
Raut wajahnya sih enggak deh.
Tak udah ngambek.
Tata udah gak nangis.
Gue ajak ngomong bukannya tenang atau apa gitu kek.
Malah makin ngambek.
Ditambah Olin lagi.
Tuh orang bener-bener ya.
Ngomongnya cegukan mulu, pakai marah-marah.
Gara-gara lo bantuin gue ya.
Pasti Tata salah paham tuh.
Enggak kok, Mik, santai aja, bukan salah lu.
Tatanya aja tuh yang cemburuan gak jelas.
Tapi Ger, kalau gue jadi Tata,
Gue juga pasti bakal salah paham.
Bentar, bentar, bentar, bentar.
Kalau kita memang mau bahas soal ini.
Gak usah pakai emosi, biasa aja.
Nih ya, permasalahan soal permintaan bokapnya Tata.
Udah bikin gue pusing dan itu belum kelar.
Ditambah sekarang Tata cemburu-cemburu gak jelas.
Sumpah Yan, lama-lama gue males tau gak sih?
Ini namanya cobaan hidup.
Lu harus jalanin hidup lu dong.
Mungkin sekarang ujian percintaan lu lagi dikasih kayak begini.
Lu harus jalanin dong itu.
Bagaimana caranya lu dapat tersenyum berdua bersama kembali.
Cuman gue gak bakal diem.
Gue lagi mikirin gimana caranya.
Supaya Tata baik-baik lagi.
Ini lirikannya lirikan gak jelas nih.
Lirikan meminta tolong.
Lo dengerin dulu gue ngomong.
Oke, gue mau denger lu ngomong apa.
Pasti ujungnya minta tolong. Jadi.